Ke informasi berikutnya dari pelaksana tugas Menteri Pemuda dan juga Olahraga Muhadjir Effendy menanggapi respon sebagian pihak yang menolak kedatangan timnas Israel di Piala Dunia U20 tahun ini di Indonesia.
Muhadjir mengaku akan berkoordinasi dengan berbagai pihak dalam proses pengambilan keputusan terkait kehadiran timnas Israel di Piala U20 yang diselenggarakan di tanah air. Salah satunya Kementerian Luar Negeri.
Ia juga menegaskan bahwa dalam pengambilan keputusan, pemerintah tetap berpatokan pada konstitusi atau undang-undang. Intinya begini, jadi kita tetap akan berpegang kepada komitmen kita atau bukan. Ini bukan hanya soal kebijakan, tapi karena soal undang-undang. Di dalam Undang-Undang Dasar.
Alinea pertama itu harus betul-betul dipegang, tidak boleh ada kompromi soal itu. Itu aja. Kita belum sampai di situ. Pokoknya yang jadi pegangan konstitusi. Alinea pertama, bahwa sesungguhnya dan seterusnya itu.